Saya cakep kan? Sama kayak orangnya cantik.
Cakep-cakep kok sendirian.
Abang boleh kenal gak?
Jangan kurang ajar deh ya.
Lo yang

Mau ikut campur lo?
Mana sih tukang ojeknya?
Sepi banget dari tadi.
Lan, kayaknya udah sejam deh kita nunggu di sini.
Tapi kok mereka belum datang juga ya?
Menurut lo mereka lupa?
Roman mana sih?
Kenapa dia gak datang?
Ajakan gue ini gak penting, Man.
Sampai lo gak dateng kayak gini.
Seenggaknya kalau gak mau dateng lo bisa kabarin gue kali.
Mau ke mana, Bang?
Di sini emang jarang ojek?
Emang sini mah sepi.
Lu ngapain di sini aja ke sini?
Yaudah, anterin saya ke kafe lama deh.
Eh, gue kan belum naik.
Ayo naik yuk.
Lo jahat, man.
Jahat udah bikin gue kayak gini.
iya sampai bang
Gue gak jadi jalan sama anak-anak di rumah.
Serius loh? Kok gitu sih?
Iya nggak jadi. Tadi tuh mobilnya nggak bisa hidup-hidup. Terus perut gue mules banget habisan. Udahlah, lo aja lah.
Aduh, kok lo gitu banget, Sam?
Lu kan bisa naik ojek, cari taksi kek.
Kan kasian Wulan udah nungguin.
Ya bukan, kalau kita jalan pun kasihan juga sih Wulan. Kita telat banget nanti. Udah lalu aja lah, salam sama dia.
Wah, gimana sih ini?
Mereka belum datang juga.
Yaudah deh, gue balik aja.
Ya kalau gitu gue anter ya.
Udah deh, gue bilang kan gak usah.
Paling juga mati.
Paling juga mogok tuh mobil.
Gimana gimana? Kelihatan nggak batang hidungnya?
Pokoknya rencana lo tuh berhasil banget. Batang hidung Roman dan temen-temennya tuh gak kelihatan sama sekali.
Sebagai imbalannya, ntar lo berdua gue traktir sepuasnya.
Gitu doi.
Yalah, dandain dong.
Wulan bete nih sama kita.
Habis kita pada nggak dateng sih, dan gue juga telat.
Ini dia malah mau pulang.
Ya udah anterin lah.
Lu serius gak apa-apa kalau gue yang nganter?
Ya iyalah, kalau bukan lo yang antar siapa dong?
Udah, anterin Wulandari ke rumahnya sampai dengan selamat, oke?
Lo udah ngalah, gue udah ngalah. Kita satu sama ya, Man.
Eh, lu jangan senyum-senyum aja lu. Ini ada wabah kelaparan nih.
Lu nggak ngeliat gua kayak paus terdampar di pantai Ancol.
Tangan gua gepeng lu.
Ntar ada tukang nasgor di bawah sih, ntar juga lewat.
Gue tek tek ya.
Telur.
Kamu tuh gimana sih, Tiana?
Ngapain kamu masih komunikasi sama Gunawan?
Bulan depan itu kamu mau nikah.
Tiana, Mbak nggak mau pernikahan kamu gagal gara-gara Gunawan.
Kita naik angkot yang langsung nyampe depan rumah gue kan?
Lo pikir supirnya bokap lo?
Kita tiga kali naik angkot dulu baru nyampe rumah lo.
Sekarang kita nyebrang.
Ntar nunggu angkotnya di situ.
Kok lama banget sih?
Udah, tunggu ya.
Gue tau lo gak bisa jauh-jauh dari gue kan?
Air mineral dong dua.
Sama ke orangnya cantik.
Bang boleh kenal gak?
Jangan kurang ajar deh ya.
Ikut abang ini.
Lo yang sopan ya sama cewek.
Wah.
Lo tadi ngelakuin apaan sih?
Bisa sampai digodain sama preman kayak gitu?
Lo tuh yang genit.
Pakai bilang gue cewek lo segala.
Bapak.
lo tuh yang ngecewakan
lo tuh yang ngecewakan
lo tuh yang ngecewakan
Telepon.
Males tapi lengket banget.
Kalau bukan bokap gue yang nyuruh, gue juga gak mau kali.
Terus kenapa bokap lo percaya banget sama dia?
Nyokap gue itu udah meninggal.
Dan sekarang bokap gue lagi deket sama perempuan.
Namanya Tante Tiana.
Dan ternyata Tante Tiana itu adalah tantenya Devon.
Jadi karena itu, bokap gue percaya banget sama Devon.
Tante Tiana tuh baik, cantik, perhatian.
Ya, gue sih berharap setelah Papa nikah sama Tante Tiana, Papa bisa bahagia lagi.
Gue kasih lihat.